Panggil saja Aa atau Akang.
Terserah Bu Yola mau makan di mana.
Mau di tempat yang mahal boleh.
Atau tempat yang luar biasa mahal juga boleh.
Boleh, Pak. Tapi ada satu syarat.
Nanti saya kasih tahu syaratnya ya, Pak.
Bu Yola bikin Kang Sain penasaran aja.
Si Entut hilang ke mana sih?
Masa penyakitnya Ciraos jadi nular ke si Entut?
Mau burung.
udah burung juga
Juga.
Kang Idan enak benar.
Eh, dia malah enak-enakan pergi.
Kenapa tadi Kang Dudung mau dititipin Ronaldo sama Kang Idan?
Saya pikir dia benar.
Hari ini anak anak bisa main di taman bermain.
Kalau ketahuan Bu Dokter Ida nitipin anak lagi.
Bisa-bisa taman bermain bakalan ditutup selamanya.
Sama bu dokter.
Terus gimana tuh kalau besok Idan nitipin Ronaldo ke saya lagi?
Ya jangan mau atuh dong.
Paling risikonya satu, nggak ditraktir di warung Centin.
Si Entut ke mana?
Mak, lihat entut nggak?
Belum, Yoyo udah cari-cari muter-muter, tapi belum ketemu.
Ya yoh, kamu aja yang udah muter-muter gak ketemu entut.
Apalagi emak yang gak ke mana mana dari tadi.
Iya juga sih ya, Mak.
Siapa tahu dia udah di rumah.
Ya udah deh, Mak, kalau gitu Yoyo pamit ya.
Heran, anak-anak di Ciraos kenapa jadi pada suka ngilang ya?
Mana sih tukang ojek?
Lama sekali datangnya, jangan-jangan sare dia tidur.
Tahu nih si pedut.
Gak sabaran bener jadi orang.
Itu dia tukang ojeknya tuh.
Kamu yang ngantar Dede?
Naik apa dia?
Mana saya tahu atuh, Kang.
Gak pernah saya perhatiin.
Ke Sumatera kali.
Ya udah, makasih.
Ada yang pusing mesti ikut pusing.
Agak aneh ya.
Saya duluan ya.
Mau balik ke kantor.
Tadi izinnya cuma sebentar.
Kalau misalnya ada kabar dari Dede.
Sebelumnya saya terima kasih semuanya.
Oh, sekarang kita tinggal di rumah kamu, Kum.
Pulang ke rumah kamu juga.
Ke rumah saya apa ke rumah kamu, Kum?
Saya ke rumah saya, kamu ke rumah kamu.
Yaudah yuk.
Kalian jagain Maeros nya.
Doi, kalau saya ke mana, Doi?
Kamu mau ke rumah saya, Ceng?
Saya mau ke rumah makan, saya lapar.
Kamu jangan digangguin terus si Idoi.
Ntar malah makin bingung dia.
Gak nyambung terus.
Kamu tahu jalan tidak?
Kalian ketangkap oleh Hansip sana. Karena kita dianggap
Melanggar hukum wilayah desa lain. Soalnya kita belum ada.
Kerjasama bilateral dengan.
Cidahu. Saya takut mereka tersinggung.
Kita harus menjaga perasaan Hansip Sidahu.
Udah, kamu gak ngerti.
Yaudah, saya permisi dulu.
Di sini sudah nggak aman.
Lebih baik kita ke markas.
Beneran kamu gak ngeliat entut?
Ya Allah, Teh.
Kemarin saya baru dua kali bolak-balik nanyain kulkas.
Teteh udah marah-marah.
Sekarang Teteh udah 5 kali bolak-balik nanyain si Entut.
Beda atuh kulkas sama anak, kamu tuh gimana sih?
Beneran kamu gak ngeliat Entut?
Kalau saya lihat mah udah saya suruh pulang beneran.
Aduh, ke mana ya tuh anak ya?
Ya udah deh kalau gitu.
Masa gak lihat entut?
Kan Mang Ocad udah jualan keliling-keliling seharian.
Saya cuma keliling Ciraos aja atuh, Ce.
Emangnya Entut ke mana tuh, Ce?
Kalau saya tahu, saya nggak bakalan nyari Mang Ocat.
Nanya, jangan marah-marah atuh.
Siapa yang marah-marah?
Gak marah-marah tapi galak.
Pelajaran komputernya cukup sampai di sini dulu ya.
Kita pulang dulu ya, Bu.
Mau kan makan di restoran sama saya?
Masa pejuang cinta tadi tolak?
Emangnya Pak Sain mau ngajak saya ke mana, Pak?
Jangan panggil bapak atuh.
Kan saya belum terlalu tua.
Aa atau Akang.
Terserah Bu Yola mau makan di mana.
Mau di tempat yang mahal boleh.
Atau tempat yang luar biasa mahal juga boleh.
Tapi ada satu syarat.
Nanti saya kasih tahu syaratnya ya, Pak.
Bu Yola bikin Kang Sain penasaran aja.
Bu, ajari kami komputer.
Sebentar ya, Pak.
Bye.
bu yola pak sain
bu yola pak sain